Setelah menjalankan tugas dalam menjaga perdamaian di Kongo,
Personil Batalion 713 Satyatama tiba di markas Batalion Gorontalo.
Tiba di markas batalion, 484 personil langsung sujud syukur.
Atas keberhasilan yang telah dicapai dalam misi tersebut.
Personil Yonif 713 Satya Tama Gorontalo dipercayakan sebagai
Satuan Menbadi yang bertugas menjaga ketertiban dan stabilitas keamanan di wilayah Kongo.
Komandan Batalion 713 Letkol Infanteri Ambariantono menyebut,
Pasukan yang dipimpinnya telah menjalankan misi perdamaian di Kongo dengan baik.
Bahkan semua personil bisa kembali dalam keadaan yang selamat.
Jadi alhamdulillah pada misi kontingen Garuda Batalion Gerak Cepat.
Kongo 39 ini rata-rata adalah prajurit Kodam 13.
Ini suatu prestasi buat kami yang melaksanakan tugas misi perdamaian PBB.
Prestasi kami pulang dalam keadaan aman dan lengkap.
Itu sudah menjadi capaian prestasi kami.
Selanjutnya harapan kepada seluruh anggota agar selalu tetap rendah hati.
Tidak terlalu berbangga yang berlebihan.
Jiwa yang selalu bersyukur dan setia terhadap satuannya.
Tiba di Gorontalo, 484 personil disambut haru keluarga tercinta.
Yang menunggu kedatangan kontingen Garuda tersebut sejak pagi hari.
Tangis bahagia keluarga, khususnya istri dan anak yang ditinggal selama 13 bulan.
Menjadi pemandangan tersendiri saat kedatangan kontingen Garuda dari pasukan 713 Satyatama.
Letkol Infanteri Ambar Yantono berharap keberhasilan yang dicapai.
Membuat personil tetap rendah hati dan tetap menjalankan tugas dengan baik.
Saat kembali bergabung dengan pasukan di markas batalion.